Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menyangkal pernyataan bakal membubarkan Nasdem jika ada kadernya yang terlibat kasus korupsi.
Surya Paloh justru menyebut pernyataannya jangan disalah artikan.
Jadi apa maksud dari sang ketua umum?
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami dua narasumber.
Yang pertama, Ketua DPP Partai Nasdem Taufik Basari.
Dan kemudian Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Assalamualaikum, selamat sore mas-mas kalian.
Kabar baik ya.
Mas Bram, Mas Taufik.
Langsung saja, ini tadi kita sudah dengar statementnya begitu, penyangkalan.
Bahkan disebutkan bahwa jangan diartikan secara harfiah begitu kurang lebih oleh ketum Anda.
Jadi maksudnya apa?
Dan konteksnya seperti apa pada saat itu statement itu keluar?
Jadi apa yang disampaikan oleh Pak Surya Paloh itu yang kemarin itu bukan penyangkalan.
Jadi meluruskan kekeliruan yang selama ini orang terima.
Terkait dengan apa yang pernah disampaikan oleh Pak Surya Paloh.
Dalam suatu acara, saya agak lupa acara apakah itu pembekalan caleg.
Atau sekolah legislatif untuk anggota fraksi.
Yang saat itu Pak Surya Paloh, kalau kita lihat dari kalimatnya ya.
Intinya memberikan pesan kepada para kader.
Agar jangan korupsi.
Kemudian suatu partai itu tidak bisa dipertahankan ya apabila hidup dari uang korupsi.
Jadi kita tidak mau menjadi partai yang koruptif.

Poinnya di situ sebenarnya.
Tapi saya sempat.
Yang kalimat tidak layak dipertahankan itu artinya?
Ya, tidak layak dipertahankan kalau kita hidup dari uang korupsi.
Jadi kan beliau mengatakan partai itu punya nilai-nilai, punya value.
Kalau kita ikuti apa yang selama ini disampaikan oleh Pak Surya Paloh.
Kan Pak Surya Paloh selalu bicara soal nilai-nilai.
Nilai-nilai kebangsaan, nilai-nilai idealisme.
Apa yang harusnya dilakukan oleh partai, apa peran partai dalam kebangsaan kita.
Nah, dari.
Persoalan hal yang idealisme itulah.
Maka beliau berpesan kepada para kadernya.
Jangan melakukan korupsi.
Karena kita tidak ingin ada partai yang kemudian hidup dari uang korupsi.
Oke, konteksnya di situ ya.
konteksnya di situ
Kemudian statement Pak Surya Paloh mengatakan.
Kemarin tentunya saat dikonfirmasi ulang.
Dia mengatakan ya dia salah.
Tapi kemudian jangan diartikan.
Berarti ketika salah itu kan adalah sebuah penyangkalan atas statement yang
Bukan, beliau tidak mengatakan dia salah.
Publik mensalahartikan.
Publik menyalahartikan apa yang beliau sampaikan.
Yang sebenarnya itu ada di acara internal partai.
Mengingatkan kepada kita ya untuk tidak korupsi.
Dan partai itu tidak boleh menjadi partai yang koruptif.
Ini kan pesan baik sebenarnya.
Nah, tapi memang saya ingat betul ya.
Beberapa bulan kemudian.
Ada beberapa media yang kemudian mempelintir pernyataan beliau.
Dan akhirnya yang dikutip adalah.
Sehingga orang menjadi salah paham.
saya minta komentar mas umam
Jadi kalau di Mas Taufik tadi menyebutkan.
Ini hanya untuk pembekalan caleg.
Jadi jangan-jangan statement panggung belakang yang kemudian tampil di publik.
Bagaimana Anda menilai?
Ini isu sangat sensitif.
Tetapi begini, bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Surya Paloh.
Saya pikir itu adalah bagian dari upaya klarifikasi.
Tetapi bagaimanapun juga.
Masyarakat tentu memiliki nalar kritis yang juga bisa kita pahami.
Apa yang disampaikan Pak Surya Paloh waktu itu tentu merepresentasikan.
Tadi nilai, kemudian ekspektasi.
Dan juga harapan tentang hadirnya.
Tata kelola pemerintahan yang bersih, yang akuntabel, yang transparan.
Nah, oleh karena itu.
Ketika kemudian janji itu diharapkan kemudian menjadi utang yang harus dilunasi.
Maka kemudian ada sesuatu yang kemudian terjadi gap di sana.
Nah, maka kalau misalnya ada teori.
Kalau janji sangat tinggi.
Tapi kemudian implementasi.
Atau realisasi tidak begitu tinggi.
Maka kemudian akan ada permintaan dari publik dalam konteks ini masyarakat untuk menagih janji itu.
Nah, oleh karena itu.
Di dalam konteks ini.
Saya pikir Pak Surya Paloh sudah menyadari itu.
Dan saya pikir apa yang tadi beliau katakan.
Letterleknya, Mas Taufik.
Memang beliau mengatakan.
Mungkin memang tafsirnya tidak begitu.
Tetapi di saat yang sama.
Beliau sepertinya tidak defensif.
Dan juga menerima bahwa.
Itu adalah bagian dari konsekuensi.
Dan juga sikap kritis masyarakat.
Seperti yang ditanyakan oleh teman media itu ya.
Nah, oleh karena itu.
Ini menjadi sebuah catatan.
Karena bagaimanapun juga.
Political economic structure di Indonesia.
Dan juga di banyak negara berkembang.
Politics is the mother of corruption.
Nah, oleh karena itu.
Bagaimana kemudian pertalian.
Antara kepentingan bisnis.
Kemudian menciptakan politik.
Khususnya sebagai alat untuk melakukan perburuan rente.
Nah, oleh karena itu.
Di undang-undang sendiri.
Di undang undang dasar kita.
Itu sebenarnya memberikan ruang.
Bagi celah terjadinya pembubaran partai politik.
Itu tepatnya ada di pasal 24 C.
Yang memberikan acknowledgement.
Terhadap eksistensi partai politik.
Sekaligus juga pembubaran partai politik.
Yang kemudian dideliver dalam konteks.
Undang-undang partai politik.
Dan juga undang undang Mahkamah Konstitusi.
Karena itu adalah.
Yurisdiksi dari Mahkamah Konstitusi.
Tapi secara umum.
Memang ini adalah bagian dari sikap kritis masyarakat.
Dan Nasdem tentu memiliki hak untuk mengklarifikasi itu.
Oke, ketika tadi Mas Umam menyebutkan.
Ini jangan-jangan memang publik yang menagih.
Bagaimana ini kemudian menjadi komitmen di awal.
Tapi hari ini berjalan.
Paling tidak dua tersangka begitu.
Pak Johnny G Plate kemarin.
Saat ini SYL terkena begitu.
Bagaimana itu akhirnya dijawab oleh Nasdem?
Ya, jadi begini.
Kembali ke soal konteks pernyataan tersebut.
Di dalam satu acara internal.
Dan mengingatkan kita semua ya.
Ini kan satu harapan ya.
Pak Surya Paloh selalu tidak ingin kadernya.
Yang melakukan tindak pidana korupsi.
Itu yang pertama.
Beliau me-warning sebenarnya.
Jangan sampai kita menjadi bagian dari korupsi di Indonesia.
Oleh karena itu.
Maka sebagai satu warning bagi kita semua.
Tentu harus menjalankannya kan gitu.
Yang kemudian muncul adalah.
Ya kita akan siap membubarkan diri.
Itu nggak ada sama sekali.
Maka beliau bilang.
Bodoh sekali kalau ada suatu partai yang mengatakan seperti itu.
Karena tidak mungkin.
Partai bisa menjaga bahwa.
Setiap kadernya itu yang baru masuk.
Yang atau siapa pun itu.
Tidak terlibat dalam satu proses hukum.
Ya, pasti secara personal bisa saja.
Orang orang itu melakukan sesuatu pelanggaran hukum dan sebagainya.
Artinya nanti narasi atau diksi.
Komitmennya akan dirubah begitu?
Komitmennya tetap sama.
Bahwa Partai Nasdem tidak menginginkan.
Ada suatu partai yang hidup dari uang korupsi.
Menjadi partai yang koruptif.
Dan mengajak kepada seluruh kader.
Agar selalu menjaga diri.
Agar tidak melakukan tindak pidana korupsi.
Nah, pesan itu kan akan selalu ada.
Dan itu memang itulah pesannya.
Saya hadir di dalam kegiatan itu.
Pada saat beliau berpidato adalah seperti itu.
Yang kemudian muncul di publik.
Ya tapi sekali lagi.
Pak Surya Paloh pun juga sangat menghargai.
Sikap kritis dari masyarakat.
Dan menerima kekritisan itu.
Ya, ini menjadi satu pelajaran buat kita juga.
Buat Partai Nasdem.
Ya tentunya yang paling penting adalah.
Dilihat saja apa yang selama ini menjadi sikap Partai Nasdem.
Dalam hal menghadapi persoalan persoalan ini.
Kita tidak pernah lari dari persoalan.
Dan bahkan pesan dari Pak Surya Paloh ketika ada masalah.
Termasuk juga apa yang dihadapi oleh Pak SYL ya.
Kemarin dibuat drama bahwa seolah olah menghilang.
Padahal hanya tertunda dua.

Belum pulang.
Ya, tanggal 1 Oktober memang jadwal untuk pulang ya.
Tapi baru bisa kembali 3 hari kemudian.
Di 2 hari setelah tanggal 1.
Tiba-tiba dikesankan bahwa.
Ya padahal ya memang tertunda saja kembalinya ke Indonesia. Tapi inilah yang.
Tapi inilah yang terjadi ya.
Ya kita akan hadapi ya, termasuk juga Pak SCL itu orang yang sangat berani.
Beliau akan menghadapi apa pun yang saat ini menjadi.
Hal yang ada di depan beliau.
Ketika saya ingin beranjak sedikit begitu.
Ketika statement atau kemudian pelurusan kalau menurut Mas Taufik tadi.
Yang disebutkan Pak SP sudah disebutkan.
Seberapa akan mempengaruhi nanti?
Pandangan publik terhadap citra Nasdem paling tidak di tahun ini?
Iya, diakui atau tidak.
Di tengah masyarakat kita yang memiliki literasi politik yang semakin baik.
Dengan digital information juga semakin tinggi.
Diakui atau tidak, itu akan memberikan impact yang cukup serius.
Dan saya pikir teman teman Nasdem juga sudah mencoba untuk mengantisipasi itu.
Nah, kalau misal kita belajar dari beberapa kasus sebelumnya.
Termasuk misalnya di P3 misalnya.
Waktu itu terjadinya penangkapan salah seorang elit dari partai.
Hanya beberapa bulan menjelang pemilu.
Maka kemudian memberikan impact yang cukup serius.
Memang ada faktor lain, misalnya terkait dengan split ticket voting.
Misalnya waktu itu di P3.
Tetapi penurunan dari 38 kursi menjadi 19 kursi di P3.
Salah satunya adalah bagaimana kemudian impact dari citra partai.
Di hadapan masyarakat yang kemudian mengalami koreksi.
Nah, tentu hal ini diakui atau tidak mungkin akan menghadirkan efek negatif.
Apakah kemudian bisa dimitigasi atau tidak?
Saya pikir itu bergantung pada bagaimana langkah dari teman-teman Nasdem untuk.
Barusan tadi adalah langkah mitigasikah dan berhasilkah?
Nah, soal berhasil atau tidak tentu nanti kita ukur dari proses respon masyarakat.
Tetapi bahwa dalam rangkaian ini kan praktis tinggal 4 bulan.
Atau sekitar 5 bulan paling lama menjelang pemilihan.
Dan kita tahu kalau misal kemudian betul tadi misal dugaan kasus yang melibatkan Menteri Pertanian.
Pak Yasin Limpo misalnya, kemudian ditetapkan tersangka dalam waktu dekat secara resmi oleh KPK.
Kemudian proses persidangannya juga dalam beberapa bulan ke depan.
Itu akan memberikan impact yang cukup serius terhadap citra partai, kredibilitas partai.
Karena bagaimanapun juga tadi terkait dengan relative deprivation theory.
Karena Nasdem salah satu partai yang dilahirkan dari ekspektasi yang tinggi.
Harapan yang tinggi terhadap hadirnya sebuah tata kelola pemerintahan yang baik.
Ketika kemudian fakta tidak sesuai dengan ekspektasi.
Tentu akan ada nalar kritis masyarakat untuk mengoreksi bagaimana komitmen dan janji janji politik.
Tagih janji begitu ya. Saya terakhir ke Mas Taufik singkat saja.
Jadi artinya ketika publik menagih komitmen, bagaimana kemudian mitigasinya nanti?
Apalagi rasanya ini isu yang selalu muncul ketika ada kader Anda yang menjadi tersangka begitu.
Ya, pertama saya ingin mengajak kita coba cari dulu kalimat lengkapnya.
Dari pidato tersebut. Saya sudah coba mencari tapi belum ketemu.
Dan saya meyakini apabila kemudian kita mendapatkan kalimat utuh yang lengkap pidato tersebut.
Pasti akan punya persepsi yang berbeda.
Karena saya sudah telusuri semua kutipan-kutipan atau semua rujukan-rujukan yang saat ini media angkat.
Terkait dengan pernyataan tersebut itu bukan langsung dari pidato pada saat pidato itu disampaikan.
Jadi dari berita suatu media yang sudah tidak sesuai dengan isi dari pidato tersebut.
Saya yakin ketika pidatonya nanti sudah kita temukan dan kita tonton bersama.
Tentu kita akan punya pemahaman yang tidak seperti yang selama ini dibangun oleh beberapa pihak.
Oke, kami tunggu kalau begitu. Terima kasih atas informasi dan konfirmasi Anda, Mas Taufik Basari.
Ketua DPP Partai Nasdem, dan juga Mas Ahmad Khairul Umam, Direktur Eksekutif Indo Strategik.
Bergabung sama kami. Selamat sore, sehat selalu Mas kalian. Masih Mas Bram. Mas Taufik.